Saudara, kain tradisional khas Kalimantan Selatan yaitu sasirangan sering kali hanya dibuat sebagai atasan untuk acara formal saja.
Namun seorang anak muda memiliki ide kreatif untuk membuat kain sasirangan menjadi sarung multifungsi dan diminati oleh masyarakat lokal hingga luar kota.
Kain sasirangan merupakan kain tradisional khas Kalimantan Selatan yang telah ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda khas Indonesia.
Kain sasirangan sering kali dibuat sebagai atasan atau kemeja untuk acara formal.
Sebagai pegiat seni, seorang anak muda asli Banjarmasin punya ide kreatif untuk mengolah kain sasirangan menjadi pakaian yang bisa digunakan sebagai celana sekaligus sarung.
Dalam proses pengolahannya, kain yang sudah diberi motif sasirangan
Kemudian dijahit dengan kain katun hingga membentuk pola celana.
Penjualan sarung sasirangan tidak hanya di Banjarmasin saja. Banyak peminat juga dari luar kota seperti Jakarta, Lampung, Bali, Yogyakarta, bahkan hingga ke Papua.
Dikarenakan penggunaannya yang praktis, sarung sasirangan ini dapat digunakan oleh laki-laki ataupun perempuan sebagai bawahan untuk beribadah dan menjalani aktivitas sehari-hari.
Banyak kami kepikiran membuat sarung selawar sasirangan ini dengan kain yang.
Jadi tren di Banjarmasin, yaitu kain sasirangan.
Pemilik Albanyuri ini, Kak Ferdi Irawan, mempunyai keresahan yang di mana banyak melihat sasirangan ini biasa dipakai di acara formal saja.
Albanyuri ini mempunyai satu produk unggulan yang di mana S3, sarung selawar sasirangan yang fashionable, kreatif, dan simple.
Dalam satu bulan, omset penjualan sarung sasirangan bisa mencapai 6 juta rupiah setiap bulan.
Terlebih lagi, di bulan Ramadan, penjualan sarung dapat meningkat hingga 2 kali lipat seiring dengan banyaknya peminat sarung sasirangan yang dipakai untuk beribadah. Dimas Pangestu.